Kemeriahan HUT ke-21 Transmedia berlangsung meriah di Trans Studio Cibubur.
Berbagai penampilan acara baik penyanyi Indonesia dan girl band asal Korea tampil memukau, memanjakan mata.
Puncak ulang tahun Transmedia meriah dengan hadirnya pengisi acara kekinian.
Yang menjadi jiwa Transmedia sebagai media terdepan dan terkini di Indonesia.
Inovasi dan kreativitas ini tercermin dari gelaran acara bertema 21 in 1 di Trans Studio Cibubur, 15 Desember 2020.
Girl band asal negeri Gingseng, Korea Selatan, Secret Number, Raisa, Bunga Citra Lestari,
Sampai pengisi acara program Lapor Pak membuat suasana lebih menghibur namun tetap dikemas apik.
Usia 21 tahun tak hanya sekadar angka, tapi sebuah tanda kematangan perjalanan Transmedia.
Sebagai media televisi dan media online terkemuka di Indonesia.
Hal ini tampak pada kemeriahan acara yang diharapkan tidak akan dilupakan pemirsa setia Transmedia.
Kalau kita ngelihat ini kan kita bilang perayaan 21 tahun dengan satu malam yang kita tidak akan melupakan. Misalnya kayak gitu. Tapi sebenarnya kan ada perayaan 17 tahun.
Usia masih muda, kalau 21 tahun ini kita matang.
Satu tahun mengudara di Indonesia, Transmedia hadir membawa program-program unggulan.
Serta hiburan bagi keluarga di Indonesia.
Menurut Anita Wulandari, ke depan Transmedia akan terus berinovasi.
Mengikuti tren kekinian agar tetap mampu memberi yang terbaik bagi pemirsa tanah air.
Raff Raff Kahvi, Fikri Adin, Jakarta.